Kegiatan swab antigen pemudik dengan mobil swab antigen keliling diluncurkan pertama kali di Kampung Tangguh Jaya Cakra, RW 01 Pondok Bambu, Duren Sawit, Jakarta Timur, Sabtu pagi.
Sebanyak 20 pemudik menjalani swab antigen di sekitar area mobil swab antigen keliling ini.
Selain melakukan swab antigen kepada pemudik yang datang ke area pelayanan, petugas juga jemput bola berkeliling dan melakukan swab antigen di kediaman pemudik yang telah kembali ke ibu kota.
Pemudik menyambut baik layanan swab antigen gratis tersebut.
Mula-mulanya kita kan nggak tahu ya, karena saya disuruh ya saya harus ini menurutin aturan.
Artinya karena saya ingin sehat, tidak kena apa-apa.
Hanya dalam waktu 5 menit, hasil swab antigen pun keluar.
Warga yang telah menerima hasilnya akan mendapat stiker yang ditempel di pintu rumah mereka.
Terdapat tiga warna stiker yang akan ditempelkan di rumah pemudik, yaitu kuning, hijau, dan merah sesuai dengan status uji COVID-19 yang mesti dijalani.
Stiker berwarna kuning akan ditempelkan di rumah pemudik yang belum kembali ke Jakarta.
Stiker yang berisi informasi mengenai imbauan.
Pemudik segera melapor ke Satgas COVID-19 sekembalinya dari kampung halaman tersebut.
Ditempelkan untuk memudahkan upaya tracing pemudik yang belum melakukan tes COVID-19.
Sementara bagi pemudik yang telah melakukan swab antigen COVID-19 akan menerima stiker berwarna hijau jika hasilnya non-reaktif atau merah jika hasilnya reaktif.
Selain menunjukkan status hasil uji swab COVID-19, pada stiker berwarna merah juga akan tercantum durasi isolasi mandiri yang
Wajib dilakukan pemudik yang reaktif tersebut guna memudahkan pemantauan oleh warga sekitar.
Ada yang satu RT menerapkan bahwa kalau tidak punya surat swab antigen jangan balik, nggak bisa balik, warga nolak. Nah, gitu. Iya, ya gitu.
Jadi alhamdulillah sih kegiatan ini sangat membantu sekali.
Setiap harinya, mobil swab antigen keliling ini akan menyediakan 100 alat uji swab antigen.
Mobil layanan ini juga akan bersiaga di sejumlah lokasi yang berpotensi menimbulkan kerumunan.
Dan hari ini kami meluncing swab antigen keliling, yang nanti kendaraan ini beserta tenaga kesehatannya dan beserta kit untuk antigennya bisa datang ke pusat-pusat keramaian dan membuka pelaksanaan swab antigen secara gratis kepada warga masyarakat.
Dan hari
Terdapat 14 keluarga yang terdiri dari 46 orang warga Kampung Tangguh Cakra RW 01 Pondok Bambu Duren Sawit, Jakarta Timur yang melakukan mudik pada libur Lebaran tahun ini.
Sejauh ini baru setengahnya yang telah kembali ke ibu kota.
Sufiani Tanjung, Fikri Adin, Jakarta.